Dalam rangka pelestarian kebaya sebagai warisan leluhur dan busana nasional,
Berbagai komunitas pecinta kebaya menggelar jalan santai di lokasi Car Free Day.
Atau Hari Bebas Kendaraan Bermotor di Jakarta pada Minggu pagi.
Jalan santai dengan kebaya ini merupakan upaya komunitas menggaungkan keberadaan kebaya.
Yang akan didaftarkan ke UNESCO.
Jalan santai dengan menggunakan busana kebaya ini digelar di kawasan Car Free Day.
Senayan hingga Bundaran Hotel Indonesia Jakarta pada Minggu pagi.
Jalan santai yang digelar komunitas perempuan berkebaya Indonesia dan Pertiwi Indonesia ini.
Melibatkan berbagai komunitas-komunitas pencinta kebaya lainnya.
Adapun komunitas-komunitas pecinta kebaya ini berupaya untuk menggaungkan keberadaan warisan budaya Indonesia.
Dan mendorong agar kebaya segera didaftarkan ke UNESCO sebagai warisan budaya tak benda asal Indonesia.